Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok tidak merasa terancam dengan hasil survei Populi Center.
Yang menyatakan elektibilitas Wali Kota Surabaya.
Tri Risma hari ini terus menanjak.
Ahok juga mengundang semua kepala daerah mengikuti pemilihan kepala daerah DKI.
Agar warga ibu kota memiliki pilihan dalam Pilkada DKI Jakarta.
Menurut Ahok, banyaknya kepala daerah berprestasi yang maju dalam Pilkada DKI.
Juga akan memberikan pendidikan politik bagi warga Jakarta.
Ia bahkan mempersilahkan pendukungnya memilih calon lain jika ada yang dinilai lebih baik.
Namun Ahok meminta agar isu SARA tak dijadikan alasan tidak memilihnya dalam kontestasi Pilkada DKI.
Sebelumnya, lembaga survei Populi Center merilis elektabilitas Ahok masih menduduki peringkat pertama dengan angka 46,8%.
Adapun Tri Rismaharini berada di posisi kedua 16,5% dan Sandiaga Uno di posisi ketiga 7,5%.
Saya selalu katakan.
Malah saya mengundang seluruh kepala daerah untuk mengadu di Jakarta.
Supaya orang Jakarta mendapatkan yang terbaik dari yang terbaik.
Gitu loh. Kalau ada yang lebih baik dari saya, lebih jujur dari saya, kerja keras lebih nyata dari saya, lebih cepat dari saya, jangan pilih saya.
Harus pilih yang lebih hebat dong.
Tinggal kamu percaya nggak percaya aja.
Tapi sekali lagi saya bilang, jangan nggak mau percaya, nggak mau pilih saya itu karena masalah agama saya, masalah turunan saya.